Pada hari ini kita merayakan May Day.
May Day adalah satu peristiwa.
Yang terkenal dengan peristiwa Haymarket.
Ribu buruh di Chicago, Amerika.
Telah turun ke jalan menuntut hanya satu hal.
Dan 8 jam untuk bersosial.
Pemerintah Chicago, Amerika Serikat pada waktu itu.
100 ribu buruh yang sedang melakukan.
Pemogokan selama 3 hari.
Yang kita kenal tanggal 1, 2, dan Mei.
Yang kita kenal peristiwa Haymarket.
Yang melakukan pemimpin pemogokan pada waktu itu.
Digantung hanya karena melakukan pemogokan.
Terkenal dengan peristiwa Haymarket.
Digantung di depan alun-alun yang dikenal lapangan Haymarket.
Setelah membantai 100 ribu buruh.
Di Chicago yang melakukan pemogokan.
Cerita buruh adalah cerita tentang penderitaan.
Cerita buruh adalah tentang perjuangan.
Cerita buruh adalah tentang
Orang-orang yang tidak akan pernah mundur.
Orang-orang yang tak pernah mengenal rasa takut.
Walaupun hukuman gantung, nyawa taruhannya.
Hari ini, apa bedanya dengan Haymarket 18?
Saya ingat tahun 1900-an.
Suryo Pranoto, adik kandung.
Daripada Ki Hajar Dewantoro.
Hari Pendidikan tanggal 2 Mei.
Karena Ki Hajar Dewantoro ingin melanjutkan.
Atau belakangan pada tahun 1800.
Kumpulan serikat buruh sedunia.
Dan Partai Buruh sedunia, Partai Sosialis sedunia.
Menyatakan 1 Mei adalah May Day.

Sungai-sungai, got-got di Chicago.
Di Amerika sana berwarna merah.
Bahkan pemimpinnya untuk menimbulkan rasa takut.
Di lapangan high market seperti ini.
Digantung di hadapan ratusan ribu orang lain.
Suryo Pranoto menulis surat pada tahun 1900.
920 abad ke-19.
Kepada Gubernur Jenderal Hindia Belanda.
Kami dari Serikat Buruh Tebu.
Serikat Buruh Tebu adalah terbesar saat itu.
Termasuk Serikat Buruh Kereta Api.
Serikat Buruh Guru Indonesia.
Jadi kalau PGRI menyatakan diri tidak.
Buruh tebu di seluruh Indonesia.
Satu gulden per bulan.
Lima pemimpin buruh di dunia digantung.
Hanya memperjuangkan jam istirahat 8 jam.
Hari ini kita pun masih berjuang.
Andaikan upah kita layak,
Kehidupan sosial kita terganggu.
1825. Kaum buruh ada cerita tentang penderitaan.
Buku demi halaman demi halaman.
Hari ini upah minimum pun kita bicarakan.
Sebagai daya beli, purchasing power.
Para buruh, petani, nelayan.
Kan cerita tentang penderitaan.
Masa kamu berdiam diri di rumah?
Masa kamu biarkan partai-partai politik itu?
Mereka adalah para pemilik modal.
Mereka adalah para pengusaha yang menyetir.
Garmen, sepatu, makanan, minuman.
Karyawan tetap umur 40 tahun dipecat.
Suruh daftar lagi ke agen outsourcing.
Omnibus Law adalah jawaban kepada kita.
Perlawanan kelas secara sosial ekonomi melalui serikat buruh.
Kita turun ke jalan adalah menunjukkan perlawanan keras.
Kita tidak sedang biasa-biasa saja.
Masuk ke Senayan, berkuasa sebagai DPR RI.
Yang mau berjuang angkat tangan.
Yang mau berjuang tepuk tangan.
Yang mau berjuang teriak.
Kenapa masa depanmu diputus dengan PHK yang mudah, pesangon yang kecil?
Kenapa mereka setuju Omnibus Law?
Kamu kelas buruh harus berjuang sendiri.
Telah menjadi lautan api.
Kami adalah kelas pekerja.
Ada satu masa, satu titik.
Di Malaysia dengan Partai Pakatan Harapan.
Di Australia dengan Australian Labour Party.
Di Inggris dengan Labour Party.
Atau di Jerman Barat SPD.
Atau di Jepang DPJ.
Saat buruh berkuasa, upah layak.
Dijamin buruh perempuan dilindungi ketika mengambil hak-haknya.
Tidak ada lagi karyawan kontrak tanpa periode.
Kepanjangannya. Selamat berjuang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Om Santi, Santi, Santi Om, sesuai doa dan salam agama kita masing-masing. Di luar masih banyak ya? Kita.